Kemudian juga berikutnya ini ada cerita dari istri Cawapres nomor urut 02, yaitu Pok Nur Asia ya.
Dari istrinya Sandiaga Uno.
Nah, bagaimanakah sang istri memberikan perhatiannya kepada sang suami?
Nah, itu nih jadi pertanyaan ya.
Ternyata Prabu udah kulik-kulik gitu kan, udah datang bertemu dengan Pok Nur.
Salah satunya ialah dengan selalu menyiapkan bekal minuman sebelum Sandi beraktivitas.
Nah, beberapa waktu yang lalu nih Prabu udah datang ke sana.
Sempat wawancara Ibu Nurasia.
Kita lihat deh informasi selengkapnya dan juga wawancara selengkapnya.
Pemirsa Good Morning, tebak coba sekarang saya lagi ada di mana?
Di rumah saya.
Eh, bukan ya.
Terlalu besar rumah saya.
Daniar saya ajakin sih, tapi nggak mau ikut.
Sekarang saya ada di rumahnya Bang Sandi Uno.
Nah, saya mau gangguin.
Mak Nur, istrinya yang katanya lagi ada di rumah.
Nah, lagi masak-masak di dapur.
Kita gangguin aja yuk.
Yuk, kita ikut. Itu ya yang lemon Water. Iya, infused water.
Iya. Itu minumannya terkenal loh di mana-mana.
Bawa ke mana-mana.
Ada Sulaiman, sini, sini, sini.
Si infused water lemon ini kan banyak khasiatnya ya.
Kamu harus bawa minuman ini ke mana pun.
Supaya kamu nggak lupa minum.
Jadi harus ingat ya Bang, ini sama aja kamu bawa-bawa aku.
Supaya jangan lupain aku ya, Bang.
Memang khasiatnya tuh benar-benar.
Pantesan, enak banget.
Tapi jadi kegiatan setiap hari setelah Bang Sandi sekarang ini ya, kampanye dan lain sebagainya.
Kamu pasti sibuk banget.
Itu kalau kayak sarapan dan macam-macam itu masih suka bareng nggak?
masih dong harus
Sih dong harus.
Karena kan di situlah justru waktu sarapan itu saya bisa ngajak ngobrol Bang Sandi.
Karena kan kalau udah malam udah capek ya, diajak ngobrol juga udah nggak konsen, pasti dia udah ngantuk.
Ya udah, paling kita ngobrolin yang lucu-lucu.
Maksudnya perkembangan, mudah-mudahan kamu tetap ini ya, tawadu, istiqomah.
Maksudnya jangan pernah berubah.
Tekad dalam arti konsisten.
Pokoknya apa-apa yang kamu lakukan pasti niatnya saya tahu baik.
Mudah-mudahan semua dilancarkan gitu.
Jadi kalau pagi-pagi tuh curhat Bang Sandi sama Nur gitu.
Biasanya keluh kesahnya kayak gimana aja tuh?
Ya biasalah, aduh udah kepengen ketemu anak-anak ya Non, pengen cepet-cepet.
Iya, ya biasalah namanya seorang bapak kan kangen sama anak-anak.
Jadi saya juga ngerti lah gimana dia yang menjalankan kan.
Jadi karena anaknya yang dua perempuan, karena kan dari kecil memang deket anak-anak sama bapaknya.
Jadi pengen liburan gitu.
Tapi untuk perilaku sih tetap aja Bang Sandi adalah Bang Sandi.
Kan biasanya kalau lagi stres itu kan suka bawaannya emosi gimana. Oh, enggak.
Kalau Bang Sandi itu karena orangnya sabar dan baik hati.
Jadi ya itu makanya, dan saya juga nggak pernah membuat.
Soalnya Bang Sandi juga banyak berkorban buat kita gitu.
Jadi saya selalu mengingatkan anak-anak atau diri saya sendiri ya terutama.
Jadi kalau misalnya saya mau marah atau saya mengeluh atau capek.
Saya cuma melihat, aduh gimana Bang Sandi ya.
Saya nggak ada apa-apanya kok. Bang Sandi aja begitu capek nggak pernah mengeluh.
Nggak pernah marah atau apa.
Kok saya yang nggak ada apa-apanya mau sok-sok mengeluh atau.
Ya seperti tadi yang saya bilang mau marah apalagi nggak usah lah ya.
Bang Sandi selalu memberikan kesejukan, jadi ya itulah yang saya selalu melihat.
Betapa Bang Sandi itu apa-apa dijalankannya dengan ikhlas.
Dengan hati yang tulus ya.
Susah ya cari Bang Sandi marah, susah.
sama anak anak nggak pernah marah bang sandi
Sekalinya marah paling dia ada prinsip lah misalnya.
Dia udah bilang ke anak-anak janji terus nggak ditepati.
Paling dia marahnya cuman, "Papa nggak mau kalau kamu tuh nanti jadi."
Jadi memang Bang Sandi itu nggak pernah marah yang teriak-teriak.
Tapi kalau dia udah marah, justru dia diam aja.
Bang Sandi mau ke politik, bukannya dulu kan sudah sukses jadi pengusaha.
Mungkin hidupnya juga lebih enak juga karena nggak ada netizen ya.
Sekarang masih Mpok Nur juga.
Mandor juga dapat imbasnya juga komentar ini, komentar.
Tapi buat saya ini kali yang namanya challenge ya.
Karena Bang Sandi itu senang dengan tantangan.
Banyak cerita lah ya pokoknya ya. Iya.
Karena kita udah Sayang.